Anda masih bersama kami, misteri di balik jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP dapat terungkap bila menemukan black box atau kotak hitam pesawat. Kapal riset Barunajaya 1 pun kembali diturunkan untuk membantu melakukan pencarian.
Berikut ini proses dan juga teknologi di balik proses pencarian.
Kapal riset milik Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi Barunajaya 1 kembali turun gunung untuk membantu mencari badan pesawat dan kotak hitam yang berada di dasar laut.
Teknologi di dalam kapal yang digunakan di antaranya multi-beam echo sounder, side scan sonar, USBL transponder, dan remotely operated vehicles atau ROV.
TV.
Barunajaya berangkat dari Pelabuhan Muara Baru pada 30 Oktober lalu.
Saat tiba di koordinat pesawat Lion Air pertama hilang kontak, Barunajaya langsung melakukan scanning bawah laut menggunakan multi-beam echo sounder dan side scan sonar.
Bisa langsung lihat antara data side scan sonar dan juga multibeam. Jadi dua alat ini langsung membandingkan antara yang dideteksi oleh side scan sonar dan kemudian dibandingkan dengan multibeam.
Jadi kita bisa langsung melihat, Anda bisa melihat ini dua hal.

Lihat secara langsung, paling kanan itu adalah Sestia Sona, kemudian sebelah kiri itu adalah tampilan daripada Multibim.
Jadi kita akan bisa melihat langsung ketika ada objek dan langsung ditandain di mark.
Nah, di mark itu kemudian kalau kita nanti analisanya menyatakan itu adalah hal-hal yang menarik.
hal hal yang menarik
Kita verifikasi, maka nanti kita akan kembali ke situ lagi untuk memperjelas lagi.
Setelah melakukan pemetaan dan mendapatkan gambaran objek bawah laut yang terekam oleh multi-beam dan side scan sonar,
Para peneliti ini bersama KNKT langsung mendekati titik koordinat untuk mendeteksi gelombang ping yang dipancarkan black box pesawat.
Sementara, kapal Barunajaya 1 juga menurunkan transponder untuk melacak sinyal yang dipancarkan black box.
Kotak hitam Lion Air mengeluarkan sinyal ping dengan frekuensi.
Frekuensi 37,5 kHz dengan interval ping sekitar 1 detik.
Jadi setelah memperoleh kita setting frekuensinya di 35 MHz, lalu kita pancarkan transdusernya sehingga diarahkan sembari bergerak sehingga bisa mendapatkan sinyal.

Dengan kecanggihan teknologi, Barunajaya 1 berhasil mendeteksi sinyal dari black box dan membantu penyelam mendapatkan kotak hitam pesawat.
Rizky Renardi, Jakarta.